Selamat siang, salam sejahtera. Shalom.
Rekan-rekan yang saya hormati dan saya banggakan.
Siang hari ini saya akan melaksanakan konferensi pers.
Terkait dengan kasus yang di Jawa Barat.
Untuk yang di Surabaya, di sana ada media center.
Silahkan teman-teman stasiun nanti hubungi yang di Surabaya.
Supaya tidak ada duplikasi, ya, karena di sana ada Kapolri.
Jadi kalau yang mau melanjutkan ini silahkan.
Kalau tidak, yang mau meliput Surabaya silahkan kontak teman-teman di Media Center Surabaya.
Atas nama BBN, Bandung Bandung Namlea ya. Kartu pelajar atas nama BBN, Palu Card, kemudian kartu multi.
Satu buah HP, kemudian dari yang lain ditemukan KTP atas nama DCN, Demak Cepu Namlea, SIM C atas nama D.
g g garut di sukabumi
Inisial juga Ambon Rembang. SIM C atas nama AR, kartu ATM Mandiri, kemudian dua buah senjata api.
Jenis revolver, peluru 8 buah, satu buah tulisan kertas putih.
Cas HP, kemudian KTP atas nama HS atau Halong Solo, kartu etol flash, kartu Telkomsel 2 buah.
Merah hitam, satu unit mobil Honda Brio warna silver. Kronologi, polisi melakukan penangkapan kepada 4 orang terduga.
Teroris berdasarkan informasi intelijen, keempat pelaku yang
Sebuah mobil Honda Brio warna silver dengan nomor polisi F1614UZ.
Itu telah dibuntuti petugas sejak dari wilayah Sukabumi. Saat
Di wilayah Cianjur, tepatnya di perempatan Pasir Hayam, para terduga.
Teroris tersebut diduga telah mengetahui.
Keberadaan petugas yang membuntutinya. Sehingga mereka.
Masuk ke dalam kawasan terminal.
Polisi tak mau target buruannya lepas. Petugas langsung melakukan.
Pengejaran. Namun saat akan
Diberhentikan oleh petugas, empat terduga teroris itu mencoba melawan.
Dengan ada yang mengacungkan atau mengeluarkan senjata api yang mereka.
Bawah. Sehingga polisi melakukan tindakan tegas dan terukur. Keempat,
Terduga teroris tertembak karena melakukan perlawanan.
Pada pukul 04.30 WIB.
Jenazah dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati Jakarta.
Dengan tadi sampaikan.
Identitas terduga teroris sudah sampaikan yang.
tapi rekan rekan pahami bahwa mereka ini adalah kelompok cad
Kemayoran, Jakarta Selatan. 2 DCN, Jakarta, 13 Januari 1995, pekerjaan karyawan swasta, alamat.

yang kemarin ya yang apa namanya kelompok kelompok yang timako primop
Dan latihan semi militer di Sukabumi dalam rangka rencana.
Penyerangan mereka dari kelompok JAD Jabodetabek yang dipimpin oleh K dan DS.
Keduanya sekarang menjadi napi teroris. Mereka merencanakan penyerangan pos polisi.
Kantor polisi di wilayah.
Wilayah Jakarta, Bandung, dan Makobrimob Kelapa II dengan cara.
Hit and run menggunakan senjata api yang mereka punya tadi sudah disita oleh petugas.
Kemudian panah yang busur di ujung.
Itu ada dibuat bom ya, jadi busurnya panahnya itu di ujungnya ada bomnya. Jadi kalau ditembakkan dia bisa meledak di ujungnya. Ya, ini mereka melakukan kegiatan.
Kegiatan ini mereka ada.
Boleh disebut sebagai sel-sel tidur yang bangkit, yang bangun menjelang Ramadan dan menjelang.
Lebaran. Setelah petugas melakukan penangkapan dan terjadi tembak menembak.
dan apakah ada rencana untuk di setiap gelayah polri akan seperti itu

Amankan tadi lengkap, ada macam-macam, termasuk ada senjata dan peluru.
Demikian rekan-rekan, sekarang teman-teman dari petugas anti teror sedang.
Melakukan pengejaran terus karena diindikasikan.
Beberapa sel-sel tidur sudah mulai bangkit. Khusus untuk masalah Surabaya.
Ya, saya atas nama Divisi Humas Polri ikut bela sungkawa terhadap pada korban dan.
Tentunya ikut prihatin.
pak maaf sekali lagi jadi apakah bisa dibilang ripo di markup remote itu adalah sistem mengerakkan yang lainnya pak
Saya jawab. Pak, ini kan tadi disebutkan bahwa ada pergerakan sel-sel tubuh. Pergerakan ini kan tentunya ada pemicu. Kalau berdasarkan analisis Polri, sementara ini apa pemicu yang membuat mereka bangun, bergerak dan serentak gitu? Maksudnya? Ya, ini.
pak pak yang saya bertanya pak untuk konfirmasi penegasan berarti empat itu apakah hidup atau meninggal
Berikutnya. Ya, saya mohon maaf tidak bisa saya sampaikan di
Sini. Tapi rekan-rekan pahami bahwa mereka.
Ini adalah kelompok JA.
Tadi ya, yang dari Jabodetabek.
Termasuk Bandung, mereka sekarang bergerak bersama-sama. Pak, yang JAG ini yang Cianjur aja atau yang serangkaian ini? Saya tidak ngomong.
Yang apa namanya? Kelompok-kelompok yang
Di Mako Brimob, ya. Pak, yang penyerangan di Mako itu bisa dibilang sebagai alarm mereka nggak? Karena ini beruntun setelah terjadi di Mako, itu beruntun di penangkapan di sana di sini. Terus habis itu apakah memang ini skenario mereka bahwa awalnya penyerangan di Mako dulu baru berentet ke di daerah-daerah? Yang jelas bahwa
Kantor polisi, petugas polisi. Ya.
Tentang nanti rangkaiannya akan terkuak setelah analisis kita.
Selesai. Sekarang masih dalam proses analisa. Ya, rekan-rekan mohon waktu untuk petugas.
Sedang melakukan analisis dan nanti akan kita
kalau mereka menentukan itu kan berarti saya nanti juru bicaranya mereka
1 Polda Metro Jaya.
Saya nggak kurang monitor. Tetapi begini, Bapak Kapolri.
yang jelas saya tahu pak kak polri tadi jam sepuluh tiga puluh sudah terbang ke surabaya
Keadaan seluruh petugas dimintakan itu. Ya.
Polri, kita juga lebih meningkatkan lagi pengamanan.
Masyarakat. Ya, itu yang lebih.
ya itu tadi dipimpin oleh k dan m tadi
Tertembak dan meninggal. Yang dua masih dalam pemeriksaan. Kecurigaan ke mereka itu karena apa, Pak, keterlibatan? Informasi.
Intelijen, mereka akan bergerak ke Makobrimob.
Dengan yang kemarin.
Menjawab itu karena itu sedang kita analisa. Ya, kalau mereka menentukan itu kan.
Berarti saya nanti juru bicaranya mereka. Ya. Saya
Juru bicara Polri. Gitu. Pak, apa benar kabarnya Pak Jokowi ikut bertolak ke Surabaya bersama Kapolri? Yang jelas saya tahu Pak Kapolri tadi jam 10.30 sudah terbang ke Surabaya.
Beliau meninjau ke sana.
Dan memberikan arahan. Ya. Yang lain? Berarti yang untuk G dan M ini yang sedang didalami oleh pihak kepolisian sudah pas, apakah ini juga jaringan JAD juga, Pak? Betul. Betul. Sudah pasti ya itu? Pasti. Pasti.
Ya itu.
Dipimpin oleh
M ini ada di Nusa Kambangan sudah lama, bukan yang kemarin.
Dalam sudah napiter yang sudah di.
kami tidak bisa
Kalau begitu K dan M itu menggerakkan mereka melalui apa, Pak? Komunikasi berarti mereka memegang alat komunikasi. Sudah beberapa waktu.
Yang lalu mereka melakukan.
Komunikasi.
Itu terpantau.
Oleh kita. Ya.
kamu dari mana
Tidak boleh dibuka.
warung berhutang pak
Mereka tutup lagi.
Nanti kalau untuk Surabaya.
Silahkan akses langsung ke media center di
Surabaya. Kami nggak bisa nih, Pak, bisa dijelaskan sedikit gambaran tadi kejadiannya seperti apa, Pak? Ya, nanti duplikasi. Kejadian dasar aja.
Nanti silakan. Kamu dari mana? Dari?
Reuters.
Ada orang di Surabaya? Nah, iya.
Udah, nanti tunggu dari sana ada press release.
Lain? Pak, ini kan komunikasi tadi Bapak sudah lama dan memang sudah terdeteksi. Kenapa mereka kemudian melakukannya sekarang? Coba nanti saya
Kasih tahu nanti kamu tanya.
Sama dia. Pak, ada hubungannya? Biasanya jangan di.
Saya. Pak, peristiwa ini berhubungan nggak, Pak, yang Surabaya lalu yang Masih dalam analisa, masih dalam.
Analisa kita ya.
Peningkatan kewaspadaan tentunya kita juga mengamati.
Jadi mohon maaf kalau rekan-rekan nanti masuk Mabes Polri.
Misalnya lebih diperketat gitu ya. Ya mohon maklum lah.
Karena kita tidak mau tiba-tiba nanti di Mabes Polri diserang, gitu ya.
Kalau rumah-rumah ibadah itu sudah dari hari Kamis kemarin sudah ada penjagaan.
Makanya tadi yang di Surabaya ada satu korban juga.
Ada korban juga dari anggota Polri, dua orang.
Dua orang anggota Polri yang sedang berjaga.
Jadi kan jaganya tidak menggerombol, kita jaganya pasti ada sektor-sektor.
Nah, kebetulan yang pas meledak di dekat sektor rekan kita itu dua orang.
Maka dua orang tersebut.
Luka-luka. Pak, maaf penegasan, ini yang empat penangkapannya dini hari tadi kan, Pak? Ya. Tanggal 13 ya? Ya, betul.
iya betul tiga belas
13.
Iya, perlawanan kan.
ada yang tembak menembak
Mobil kita juga ditembak, kemudian kita juga nembak mereka.
Jadi kita tidak mau didahului, kita mendahului.
Ya, tadi ada saya sebutkan ada dua.
Di barang buktinya ada dua.
Pak, panahnya yang ujungnya meledak itu bisa jelaskan lagi, Pak, bentuknya, terus dia Ada berapa banyak? Saya tidak ada gambarnya ini. Saya
Sayangnya.
Tapi teman-teman.
Menjelaskan bahwa seperti panah begitu di.
Kalau ditembakkan sampai di sininya bisa meledak.
Itu mereka sudah sampai sebegitunya membuat itu.
Mereka udah canggih.
Yang kemarin aja kan udah pakai TATB itu yang kita ketemukan.
Itu apa namanya yang paling kuat seperti yang digunakan di mana?
Tidak bisa menjelaskan jenisnya apa, sementara masih dalam ini.
Tapi mereka sudah punya kemampuan sampai sebegitu.
Dari Sukabumi ke arah Cianjur.
Mereka mau ke Mako Brimob sebetulnya.
Mau ke Makobrimob dari Sukabumi, Cianjur.
Mau ke Jakarta.
Itu sama dengan yang sebelumnya.
Ada kelompok yang sempat ditembak mati juga satu orang.
Ini sama kelompoknya.
apa yang luar
Pak, sama yang dua kemarin itu sama juga nggak, Pak, yang dua perempuan di Mako Brimob?
Sementara masih kita dalami juga.
Kita belum bisa mengatakan ada kaitannya atau tidak.
Karena yang dua orang itu juga sedang didalami.
Undang-undang terorisme ini.
Untuk menentukan nanti sebagai tersangka.
Kemudian ada pertanyaan, Pak,
Polisi tahu kalau ada sel-sel tidur, kenapa nggak ditangkepin?
Nah, inilah rekan-rekan sekalian.
Undang-undang kita, undang-undang terorisme sekarang ini.
Ini sifatnya responsif.
Jadi kalau dia belum melakukan tindakan,
Belum bisa ditindak.
Belum bisa ditangkap.
Kita berharap di dalam rancangan undang-undang yang terbaru.
Undang-undang terorisme yang sudah setahun ini berhenti.
Polri khususnya diberikan kewenangan.
Untuk upaya preventif.
Kita melakukan penyelidikan.
Kalau dia misalnya sudah diketahui dia terafiliasi dengan
Kelompok tertentu yang memang sering melakukan aksi terorisme.
Maka bisa ditangkap dan diproses.
Kalau dia mempunyai barang bukti di rumahnya ada.
Ada bahan peledak, ada peluru yang tanpa izin.
Itu bisa dikenakan undang-undang terorisme.
Tapi sekarang kan tidak.
Ya.
Untuk revisi undang-undang terorisme.
Dan diberikan payung hukum kepada petugas.
Untuk dapat melakukan tindakan.
Upaya pada saat upaya preventif.
Kita bisa menangkap orang yang memang kita duga dia udah.
Sudah apa namanya?
Kalau sekarang kita.
Kalau dia belum melakukan.
Pak, seberapa besar skala pergerakan dari sel-sel tidur itu di
Mana saja mereka bergerak?
Kemungkinan potensial ancaman apa dari sel-sel tidur ini? Berapa Jadi sel
Sel ini sekarang udah tersebar.
Sudah cukup banyak.
Tetapi dengan demikian.
Saya juga menghimbau kepada masyarakat.
Masyarakat jangan kemudian takut.
Jangan kemudian resah.
Ya, tenang saja.
Laksanakan kegiatan seperti apa adanya.
Tapi waspada dan hati-hati.
Artinya kalau ada yang mencurigakan gitu.
Segera lapor ke petugas.
Dapat dipahami ya?
Nah, nanti tolong sampaikan ini.
Ini poin penting juga.
Jangan sampai masyarakat takut.
Masyarakat harus tetap melaksanakan aktivitas.
Melaksanakan kegiatan sehari.
soal revisi undang undang terorisme tadi

itu mungkin juga enggak sih pak
Ya. Soal revisi Undang-Undang Terorisme tadi, ini kan pengennya ada kewenangan preventif ya Pak, termasuk juga nggak sih Pak ada kewenangan TNI juga yang ikut membantu?
Itu kan pelaksananya.
Yang penting payung hukumnya adalah.
Bagaimana.
Bisa melakukan represif untuk preventif.
Melakukan upaya paksa untuk mencegah tidak berkembang.
Hanya dengan kita mendapatkan barang bukti.
Kita mendapatkan alat bukti yang kuat.
Bahwa dia melakukan atau terafiliasi.
Dengan organisasi tertentu yang memang dia.
Sudah jelas-jelas sering melakukan terorisme.
Bisa ditangkap, bisa diproses.
Itu yang penting.
Cukup ya, terima kasih.
Rekan-rekan sekalian.